Dari seni tari, penari asal Yogyakarta Didi Nini Thowok menjadi salah satu yang konsisten.
Melestarikan tarian Jawa tradisional hingga kini.
Baginya, tari adalah citra sebuah bangsa yang perlu dilestarikan.
Lalu bagaimana nasib seni tari tradisional di mata Didik?
Berikut perbincangan koresponden CNN Indonesia Istiarto Sigit bersama Didi Nitowo.
Didi, jebolan Akademi Seni Tari Indonesia Yogyakarta, adalah satu dari sedikit seniman tari tradisional Indonesia.
Yang konsisten membawakan khususnya tarian cross gender dan tarian topeng dalam dan luar negeri.
Menarikan tari perempuan membuatnya memiliki ratusan kebaya.
Aksesori, pernak-pernik wanita, dan topeng untuk menari.
Setiap pentas, waktu yang ia butuhkan untuk persiapan tidak sebentar.
Ini adalah versi lumayan lengkap kira-kira ya Mas ya, kalau akan membawakan tari dari Malang ini kira-kira begitu. Betul, iya. Mas, untuk setiap penampilan Anda di atas panggung menggunakan kostum, make up,
Makan waktu berapa lama sih, Mas? 1,5 jam kurang lebih dari make up sampai kostum. Oke. Antara 1,5 sampai 2 jam. 1,5 sampai 2
Jadi mungkin juga banyak orang Indonesia yang nggak ngerti bagaimana teknik pakai topeng.
Ada yang pakai tali, itu terutama dipakai di teknik topeng gaya Yogyakarta.
Topeng Bali itu pakai tali.
Tapi kalau topeng gaya Surakarta, topeng dari Jawa Timur, Jawa Barat itu pakai digigit.
Jadi seperti ini.
Ini ya yang digigit ya, Mas.
Tapi ini topeng Jepang ini.
Ini topeng Jepang.
Ini tekniknya digigit.
Jadi kalau mau pakai kan seperti tadi kan.
Mempelajari tari tradisional tidak mudah.
Setiap gerakan punya arti dan maksud.
Gerakan dasarnya pun sulit dilakukan oleh orang awam seperti saya.
Hanya kan kalau jalan itu angkatannya kan kalau halus itu kira-kira setumit kaki.
Tingginya sekian ini kira-kira gitu.
Kemudian naik pelan.
Didi telah berkarir lebih dari 50 tahun di bidang seni tari tradisional.
Saat ini menurut dia, pelestarian tari tradisional belum merata dilakukan.
Hal ini dinilai berbahaya jika terus berlangsung.
Didi menyebut penyesuaian tari tradisional terhadap perkembangan zaman perlu dilakukan.
Tetapi pakem seni tradisional tidak boleh ditinggalkan.
Tari yang identik dengan sosoknya adalah tari Dwi Muka.
Tari yang ia ciptakan pada 1980-an itu ikut mempopulerkan namanya hingga sekarang.
Di balik tari Dwi Muka, ada pesan yang ingin ia sampaikan.
Pertama kali itu kadang-kadang manusia itu terjebak dengan penampilan.
Makanya tari Dwimuka itu aku memakai topeng.
Cantik di belakang.
Dan top yang di depan muka aku sendiri tapi pakai gigi palsu yang gitu.
Jelek kan, ugly kan, ugly.
Jadi pada waktu saya menari dengan topeng cantik, karena saya bergeraknya ke belakang.
Kan terbatas banget. Betul.
Nah, di sini saya punya pesan bahwa yang kelihatannya perfect, kelihatannya indah itu kadang punya keterbatasan.
Tapi pada waktu saya ke depan dengan muka yang jelek, itu saya bisa bergerak apa pun saya mau kan.
Kembali mempromosikan budaya Indonesia, Didi akan menggelar pementasan tradisionalnya akhir bulan ini di London.